Jembatan di atas bendungan sepanjang 30 meter di Kecamatan Banjarsari Ciamis ambrol diterjang banjir.
Akibatnya akses dua desa kini terputus sehingga aktivitas warga terganggu terutama perekonomian, pelayanan, dan pendidikan.
Sementara itu di Pangandaran di hari ketiga pasca banjir di 5 kecamatan, sebagian wilayah masih terendam banjir.
Dari rekaman kamera telepon genggam warga, terlihat banjir bandang menerjang jembatan serta rumah warga yang berada di pinggir Sungai Cikaso, Kecamatan Banjarsari, Kabupaten Ciamis.
Jembatan sepanjang 30 meter di atas bendungan di Desa Tanjung Sari ini perlahan-lahan mulai patah karena tidak kuat menahan terjangan air yang semakin deras dan akhirnya ambrol Minggu malam.
Selain menyebabkan jembatan ambrol, banjir bandang juga menyebabkan satu rumah warga ambruk serta setengah bagian rumah terbawa banjir.
Dengan ambrolnya jembatan ini, akses satu-satunya penghubung dua desa, yaitu Desa Tanjung Sari dan Desa Cikaso putus.
Dengan adanya bencana ini mungkin faktor ekonomi, yang intinya dua desa, Desa Tanjung Sari.
Sama Desa Cikaso itu lumpuh total. Kami mohon kepada pemerintah supaya bisa cepat diperbaiki.
Banjir yang melanda di 5 Kecamatan Pangandaran masih tersisa di Dusun Bojong Tempel, Desa Babakan, Kecamatan Pangandaran.
Ketinggian air mulai surut menjadi 30 hingga 40 cm.
Dengan terendamnya permukiman yang dihuni sekitar 350 kepala keluarga ini, akses jalan menjadi lumpuh.
Sebagian warga sudah mulai meninggalkan rumahnya.

Sementara itu, ada para pelajar yang terpaksa digendong orang tuanya untuk sampai ke sekolah.
Sementara sebagian siswa memilih untuk tidak sekolah.
Sekolah naik apa nih?
Nggak tahu tuh bapaknya.
Nggak bisa ya? Nggak bisa dikeluarin motornya ya?
Tapi ini maksain sekolah.
Iya, kemarin nggak sekolah sakit.
Kemarin nggak sekolah.
Hingga saat ini warga hanya mengandalkan bantuan dari pemerintah karena aktivitas perekonomian warga terganggu.
Yang paling dibutuhkan warga selain air bersih juga makanan.
Ogi Fatuzaman, Jawa Barat.